Di Indonesia, di tanah yang gemah ripah loh jinawi ini,
Tidak semua warga beruntung bisa mendapatkan kemudahan akses air minum yang bersih dan sehat.
Yang layak dikonsumsi.
Bahkan di beberapa wilayah mencari air bersih.
Seperti mencari setetes air di antara hamparan padang pasir nan tandus.
Tidak meratanya aksesibilitas akan air minum.
Tentu akan mempengaruhi gaya hidup masyarakat.
Di mana mereka cenderung memanfaatkan air dengan kualitas kurang layak.
Untuk konsumsi dan keperluan sehari-hari.
Tentu saja hal ini akan mempengaruhi kualitas kesehatan masyarakat.
Di beberapa wilayah,
Mengantri untuk mendapatkan air menjadi hal yang umum.
Menghabiskan waktu untuk mendapatkan seember air.
Namun mempertaruhkan waktu yang semestinya bisa dimanfaatkan untuk bekerja.
Di sini kita bisa melihat.
Bahwa sulitnya akses air minum.
Selain kesehatan, juga mempengaruhi perekonomian.
Mahasiswa semester akhir di Fakultas Kedokteran jurusan Kesehatan Masyarakat.
Yang tengah meneliti kasus-kasus gizi buruk.
Di beberapa wilayah terisolir di Indonesia.
Sesuai hasil riset, saya menemukan fakta unik.
Di mana ada kasus kesulitan air minum di sebuah desa.
Nan.
Jauh di Sumatera Utara.
Tepatnya di Desa Perlis,
Kecamatan Brandan Barat, Kabupaten Langkat.
Desa Perlis adalah sebuah desa yang berdiri di atas hamparan sungai.
Yang membentang luas hingga ke Selat Malaka.
Namun, masyarakatnya begitu kesulitan untuk mendapatkan akses air minum bersih.
Untuk kebutuhan sehari-hari.
Saya begitu tergelitik.
Bagaimana mungkin hal ini dialami oleh masyarakat?
Di sebuah desa yang memiliki julukan Kampung Air.
Berdasarkan riset yang saya lakukan sebelum mengunjungi wilayah ini.
Saya mendapati tentang sebuah program pemerintah.
Melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Yang telah hadir di Desa Perlis untuk membantu masyarakat.
Agar lebih mudah mendapatkan akses air minum.
Program tersebut bernama Spam Perdesaan Padat Karya.
Saya begitu ingin menggali lebih dalam.
Seberapa besar program ini membantu masyarakat Desa Perlis?
Setelah melalui perjalanan panjang.
3 jam dari kota Medan,
Saya sampai juga di Kota Langkat.
Untuk menuju Desa Perlis,
Saya harus melewati salah satu jalan yang paling memungkinkan.
Yaitu melalui Kecamatan Babalan.
Dari Babalan ini terdapat sebuah dermaga kecil.
Yang menjadi sarana hilir mudik masyarakat Desa Perlis.
Dari dermaga inilah
Saya akan menyeberang menumpang perahu kecil milik nelayan.
Yang kapasitasnya cukup untuk 8 orang.
Beruntung, hanya saya penumpang saat itu.
Sehingga saya lebih leluasa menggali informasi.
Dari sang nelayan yang menyeberangkan saya.
Saya rupanya tetap bisa menikmati perjalanan.
Ada banyak kisah yang saya gali.
Tentang muasal kesulitan air minum layak konsumsi di desa tepi sungai ini.
Dari beberapa kisah yang dituturkan.
Warga setempat, terkuak kisah miris.
Mengapa desa ini menjadi desa yang sulit?
Untuk mendapatkan akses air minum.
Salah satunya adalah kualitas air yang buruk.
Sekira 10 menit.
Sampai juga saya di Desa Perlis.
Dan disambut gerimis disertai mendung.
Meski badan terasa penat,
Kaki saya terus melangkah karena sudah membuat janji.
Dengan Pak Junaidi Salim.
Kepala Desa Perlis, yang menunggu di sebuah tempat.
Saya melihat rumah-rumah warga semi permanen.
Yang berada di tepian sungai.
Pak Kepala Desa yang kali itu ditemani oleh Babinsa.
Menyambut kedatangan saya dengan sangat ramah.
Kami bertemu di sebuah tempat atau bangunan.
Yang menyerupai tower air.
Halo, selamat siang Pak.
Halo Pak, saya Hatta dari Jakarta.
Dudi bisa sini yuk.
Pak, saya dari tadi penasaran, ini bangunan apa ya, Pak?
From Pedesaan Padat Karya.
Oh, kebetulan, Pak.
Saya datang ke sini untuk nanya-nanya.
Tentang spam perdesaan padat karya ini, Pak?
Kami sejenak berbincang di bawah sebuah bangunan.
Yang ternyata itu adalah reservoir.
Atau penampungan air dari program SPAM perdesaan.
Di mana air dari reservoir tersebut didistribusikan.
Kepada masyarakat melalui jalur perpipaan.
Karena kondisi hujan semakin deras,
Pak Kepala Desa mengajak saya untuk melanjutkan.
Perbincangan di kantor kepala desa.
Dalam perjalanan tergesa di tengah hujan,
Pak Kepala Desa sedikit menceritakan.
Tentang Desa Perlis beserta masyarakatnya.
Usut punya usut, rupanya desa ini dulu merupakan
Daerah hutan mangrove yang didirikan.
Oleh para nelayan dari negeri Perlis, Malaysia.
Awalnya mereka mencari ikan.
Kemudian terdampar sampai ke Pulau Sumatera.
Tapi, lambat laun karena terjadi migrasi,
Beberapa penduduk Perlis Malaysia pun
Banyak yang singgah ke kampung Perlis ini.
Karena pengaruh besar bangsa Melayu Malaysia kala itu,
Maka tak heran jika akses bicara warga Perlis.
Juga kental dengan budaya Melayu Malaka.
Jadi begini Pak, saya mau bertanya tentang
Adanya program spam perdesaan padat karya di desa ini, Pak.
Kira-kira berapa lama sih Pak masyarakat di sini?
Kesulitan untuk mendapatkan air minum tersebut. Udah 18 tahun.
18 tahun.
Bisa diceritakan nggak, Pak?
Bagaimana dulunya para penduduk di sini.
Untuk bisa mendapatkan air bersih, Pak?
Sebelum kami mendapatkan program SPAM Perdesaan Padat Karya ini,
Desa sudah memfasilitasi 7 titik pengeboran air.
Masyarakat ini berduyun-duyun datang ke sumur bor.
Dari pagi antri sampai sore cuma dapat 2 timba.
Jadi itulah untuk masak, itulah untuk mandi.
Jadi sangat kesulitan air.
Ngantri ya, Pak?
Ngantri. Air yang desa siapkan itu hanya untuk bisa mandi ataupun mencuci.
Kalau untuk minum belum layak? Belum.
Karena kan kadar karat masih tinggi. Begitu.
Kalaupun nggak dapat antrian.
Paksa membeli satu galon yang 15 liter itu 4.000.
Sebelum kegiatan Spam Perdesaan Padat Karya dilaksana.
Kami sudah memberikan sosialisasi pada masyarakat.
Saya selaku kepala desa sangat berterima kasih.
Adanya program spam pedesaan padat karya.
Masyarakat sangat bersyukur.
Memang adanya program Spam Perdesaan Padat Karya ini.
Sangat membantu masyarakat.
Karena kapan kita butuhkan, kita langsung bisa memutar kerannya.
Jadi tidak harus antri lagi ya.
Dengan adanya program Sipam Perdesaan Padat Karya ini,
Kami berterima kasih kepada pemerintahan pusat.
Maka kami dapat menerima bantuan ini.
Sekitar 1 jam saya mewawancarai Pak Kepala Desa.
Dari beliau, saya mendapatkan informasi lebih dalam.
Tentang program bernama SPAM Perdesaan Padat Karya ini.
Ini adalah sebuah program yang diselenggarakan.
Oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Melalui unit kerja Direktorat Air Minum.
Di mana program ini bertujuan untuk menyediakan sarana air minum.
Yang terjangkau dan berkelanjutan.
Serta meningkatkan pendapatan keluarga.
Melalui keterlibatan masyarakat berpenghasilan rendah.
Dalam pelaksanaan pembangunannya.
Ada sekitar 9 dusun di Desa Perlis.
Dengan total 1.000 keluarga yang kesulitan mendapatkan air minum.
Desa Perlis berada di wilayah seluas 6.011 meter persegi.
Tapi sayang, di tengah limpahan air dari sungai itu,
Potensi air di daerah ini cukup sulit.
Bahkan jikapun ada, kadar airnya tak layak untuk dikonsumsi.
Kesehatan dan gizi buruk pun kerap melanda masyarakat.
Maka tak heran jika ketika program SPAM perdesaan dilaksanakan,
Warga tampak begitu antusias.
Pemilihan Desa Perlis sendiri sebagai salah satu desa.
Yang mendapat bantuan SPAM.
terdapat dari beberapa pemerintah yang berpengharga

Dari catatan Kepala Balai Prasarana dan Pemukiman,
Desa ini layak mendapatkan bantuan program SPAM perdesaan berbasis padat karya.
Selain karena sejak lama mengalami kesulitan air minum,
Juga berdasarkan kondisi ekonomi masyarakat yang rata-rata jauh dari sejahtera.
Maka dicarilah titik sumber air bersih di Desa Perlis.
Yang lebih memungkinkan dibangun lebih awal sebagai pilot project.
Untuk keberlanjutan program mendatang.
Terkait hal ini, saya telah mendapat beberapa informasi langsung.
Dari Kepala Balai Prasarana Pemukiman Wilayah Sumatera Utara.
Untuk pelaksanaan pemasangan SR ini tentunya kita melihat kebutuhan masyarakat.
Dan kita prioritas dulu yang terdekat dengan sumber.
Karena ini memerlukan biaya yang tinggi ya kalau kita main yang terjauh.
Jadi dari proses pencatatan.
Pendataan pendataan itu.
Kita tentunya mendapatkan masyarakat-masyarakat yang berminat.
Untuk mendapatkan akses air minum ini.
Dari situ mulai kita melakukan pemasangan.
Dengan kapasitas yang ada 5 liter per detik ini.
Dengan catatan tadi bahwa ada 50 KK yang bisa terlayani.
Sementara masyarakat ada 1.000 KK.
Ini bisa lakukan peningkatan kembali nanti.
Tapi kita tidak bisa melakukan peningkatan sekarang.
Sebelum maksimalnya, optimalnya.
Pemanfaatan apa yang sudah kita bangun.
Untuk daerah Perlis ini.
Ini karena sumber airnya artesis.
Tentunya punya kemampuan produksi yang cukup lama ya.
Sehingga tentunya kita bisa memanfaatkan air ini secara terus-menerus.
Kemudian juga di masyarakat.
Tidak perlu khawatir.
Karena kapasitas 5 liter per detik ini bisa melayani 500 KK.
Nah, jadi sementara ini kita baru melakukan pembangunan di 150 SR.
Artinya masih di desa dilakukan pengembangan.
Dan kalaupun ini perlu dimaksimalkan.
Kita bisa meningkatkan kapasitas pompa.
Sesuai dengan kapasitas air baku sendiri.
Air menjadi kebutuhan yang tidak terpisahkan bagi kehidupan.
Baik untuk minum maupun untuk kebutuhan sehari-hari.
Mulai dari bangun tidur.
Aktivitas di siang hari hingga malam.
Penggunaan air menjadi begitu penting bagi kita sebagai sebuah keluarga.
Makanya, penting untuk mendapat akses air minum yang cukup.
Agar kualitas hidup kita lebih terjamin.
Gimana kalau nggak ada air ya, Ma?
Gak kebayang kalau kita sampai kehabisan air ya, mah.
Nah, makanya harus ada kesadaran untuk menghemat.
Dan menggunakan air dengan bijaksana.
Semua itu demi kualitas hidup kita yang lebih baik.
Dan tentunya keberlangsungan hidup bumi kita.
Karena air adalah kehidupan.
Jadi, sudah hemat air belum? Udah dong. Kekeringan melanda sejumlah wilayah di Indonesia dalam beberapa kurun waktu terakhir. Hal ini membuat masyarakat terjangkit penyakit. Kadang kita lupa, hidup begitu bergantung padanya. Sering menyia-nyiakan hingga bumi.
Merasa punya segalanya.
Dan tak menyadari yang kita sia-siakan begitu berarti untuk mereka.
Karena air memberi kehidupan.
Untuk kita, mereka, dan bumi ini. Saya berusaha mencari tahu lebih jauh. Salah satu hal yang mendorong pelaksanaan program SPAM Perdesaan Padat Karya di Desa Perlis adalah adanya permasalahan stunting. Stunting adalah masalah kurang gizi kronis yang disebabkan oleh kurangnya asupan gizi dalam waktu yang cukup lama, sehingga mengakibatkan gangguan pertumbuhan pada anak, yaitu tinggi.
Badan anak lebih rendah atau pendek dari standar usianya.
Buruknya kualitas air minum yang dikonsumsi.
Tentu saja menjadikan tingginya angka stunting di Indonesia.
Awal Agustus 2021, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Telah menandatangani Peraturan Presiden Nomor 72 Tahun 2022.
Tentang percepatan penurunan stunting.
Peraturan ini merupakan wujud komitmen pemerintah.
Dalam mempercepat pencapaian target penurunan stunting.
Menjadi 14% pada 2020.
Sesuai amanat Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional.
Menurut data Bappenas,
Angka prevalensi stunting di Indonesia tahun 2020.
Diperkirakan turun menjadi 26,92%.
Penurunan angka stunting diprediksi sebesar 0,75%.
Dibandingkan dengan tahun 2019.
Sebesar 27,67%.
Ini adalah target yang lebih baik.
Karena pada tahun 2008.
Angka prevalensi stunting masih sebesar 30,8%.
SPAM Perdesaan Padat Karya merupakan salah satu upaya.
Menekan angka stunting.
Di mana Direktorat Jenderal Cipta Karya.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Terlebih dahulu mendapatkan rekomendasi dari Bappenas.
Atau Bappeda dalam pemilihan lokasi pelaksanaan program.
Untuk mendapatkan informasi terkait stunting di Kabupaten Langkat,
Saya menemui Kabid Fisik dan Prasarana Bappeda Kabupaten Langkat.
Jumlah kasus stunting di Kabupaten Langkat untuk tahun 2020.
Sebanyak 9.544 yang tersebar di 16 kecamatan dan 40 desa.
Selain ketersediaan air minum yang kurang layak,
Faktor yang lain yang sangat memberikan andil dalam gizi buruk.
Adalah masalah sanitasi yang buruk.
Rekomendasi yang dilakukan oleh
Bappeda Kabupaten Langkat terhadap pemerintah.
Di antaranya adalah adanya intervensi pemerintah.
Dalam hal layanan cakupan untuk ibu hamil dan ibu nifas.
Dan adanya juga intervensi pemerintah dalam hal layanan.
Bagi rumah tangga untuk mendapatkan air minum yang layak.
Dan juga sanitasi yang layak.
Pada prinsipnya, semua desa yang menjadi lokus stunting.
Itu layak mendapat bantuan dana untuk spam perdesaan ini.
Termasuk juga Desa Perlis ini.
Jadi melalui program ini.
Desa Perlis mendapat tambahan kira-kira 150 KK.
Atau sekitar 600 jiwa tambahan untuk penerima manfaat air.
Kegiatan SPAM Perdesaan Padat Karya dilaksanakan melalui 4 tahapan.
Tahapan pertama adalah persiapan yang meliputi survei,
Penyiapan fasilitator dan bimbingan teknis.
Fasilitator kemudian akan terlibat pada tahap kedua.
Di mana akan dilakukan sosialisasi tingkat desa.
Pembentukan kelompok swadaya masyarakat dan KP Spam.
Serta rekrutmen tenaga kerja.
Fasilitator juga terlibat pada tahap ketiga.
Yaitu pelaksanaan konstruksi.
Yang dimulai dengan persiapan konstruksi, pelaksanaan,
Uji coba sistem, hingga serah terima pekerjaan.
Pada tahap keempat,
KP Spam bersama masyarakat akan melakukan operasi dan pemeliharaan.
Demi keberlangsungan program di Desa Perlis ini.
Program SPAM Pedesaan Padat Karya ini adalah salah satu
Program yang penyedia sarana prasarana pelaksanaannya.
Itu melakukan metode pendekatan masyarakat.
Jadi ketika kita berbicara pendekatan masyarakat,
Ada beberapa prinsip yang menjadi acuan.
Salah satunya adalah keberpihakan kepada masyarakat berpenghasilan rendah.
Kemudian ada prinsip yang berikutnya adalah keterlibatan masyarakat.
Hari menjelang sore, namun gerimis belum juga mereda.
Sekalian mencari tempat berteduh.
Saya memutuskan untuk mengunjungi rumah ketua KSM, Pak Syahrul.
Untuk lebih menggali lebih jauh tentang program SPAM perdesaan ini.
Saya Hatta dengan Bapak Sanul, benar?
Ya, benar, Pak.
Ketua KSM.
Desa Perlis. Betul.
Boleh, boleh masuk.
Baik Pak, terima kasih.
Bapak ini asli warga sini ya berarti?
Sudah berapa lama Pak jadi ketua KSM?
Baru aja nih, baru dibentuk.
Oh, jadi baru dibentuk KSM ini.
Apa Pak yang dilakukan KSM secara teknis ketika Desa Perlis ini menjadi salah satu target pembangunan PAM perdesaan padat karya, Pak? Oh.
Pendataan penduduk lah, Pak.
KK seluruh penduduk.
Data jiwa, data sumber air.
Lalu sosialisasi, Pak.
Ya mudah-mudahan masyarakatnya dukung.
Kalau proses kerja di lapangan gimana Pak? Cara pembentukan tim kerjanya gitu?
Kita rembuk di desa, kantor desa.
Dan mendapatkan SK dari Kades.
Dan tentunya melibatkan warga juga.
Ya, setelah itu kita.
Rapat lagi sama warga.
Siapa-siapa yang bisa mau bekerja.
Dan kita tetapkan dengan ada upahnya juga.
Apa warga cukup terbantu, Pak, dengan adanya program ini, Pak?
Ya, sangat terbantu lah, Pak.
Kita satu bisa membuka lowongan kerja juga.
Kan kita pakai orang kerja juga nanti.
Setiap dusunnya adalah yang terlibat bekerja di program ini, Pak.
Terima kasih atas waktunya.
Jadi saya juga harus pamit, Pak. Ya.
Makasih ya, Pak.
Sehat selalu ya, Pak. Sama-sama.
Di desa ini saya menemukan pelajaran hidup dan nilai yang mungkin sudah mulai hilang.
Dari cerita yang saya terima, warga begitu bersemangat sejak dimulainya program ini.
Saling bertukar pikiran, mencurahkan waktu dan tenaga, bahu-membahu dan bergotong royong untuk terlibat langsung dalam pelaksanaan program SPAM Perdesaan Padat Karya.
Tiada mengeluh, semua mata menatap ke arah yang sama.
Yaitu demi kemudahan mendapatkan akses air minum yang bersih dan sehat.
Sesuatu yang mereka tunggu hampir selama 20 tahun lamanya.
Kalau di sini memang polanya diutamakan gotong royong, Pak. Gitu.
Karena kan di sini kan KSM gitu.
Untuk menjalin hubungan ke masyarakat, memang harus gotong royong juga lah.
Jadi semua warga senang untuk ikut membantu ya, Pak?
Senang, Pak, alhamdulillah senang, Pak.
Dengan melibatkan warga setempat ini, pihak pemerintah juga berupaya menopang ekonomi warga.
Setidaknya program SPAM perdesaan ini mampu menyerap tenaga kerja dan meningkatkan kesejahteraan warga setempat.
Sisanya untuk pembelian alat dan bahan material bangunan.
Kebutuhan yang tidak terpisahkan bagi kehidupan, baik untuk minum maupun untuk kebutuhan sehari-hari. Mulai dari bangun tidur,
Aktivitas di siang hari hingga malam. Penggunaan air menjadi begitu.
Itu penting bagi kita sebagai sebuah keluarga. Maka.
Penting untuk mendapat akses air minum yang cukup agar kualitas hidup kita lebih terjamin.
Bener juga, gak kebayang kalau kita sampai kehabisan air ya, mah.
Nah, makanya harus ada kesadaran untuk menghemat dan menggunakan air dengan bijaksana.
Semua itu demi kualitas hidup kita yang lebih baik dan tentunya keberlangsungan hidup bumi kita.
Karena air adalah kehidupan.
Jadi, sudah hemat air belum?

lebih biasa buat itu ya
awalnya ingin kelihatan oleh
Kadang kita lupa.
Hidup begitu bergantung padanya.
Sering menyia-nyiakan hingga bumi yang renta ini semakin tersiksa.
Apa yang terjadi cermin dari apa yang kita perbuat.
Merasa punya segalanya dan tak menyadari yang kita sia-siakan begitu berarti untuk mereka.
Bijak menggunakan, karena air memberi kehidupan untuk kita, mereka, dan bumi ini.
Setelah melalui proses panjang dan berliku, mulai membawa alat dan bahan bangunan dari dermaga menuju desa untuk sarana reservoir dan jaringan perpipaan yang langsung disalurkan ke rumah warga.
Akhirnya, setelah melalui berbagai tahapan, terhitung sejak awal Oktober 2021 lalu, dalam waktu 3 bulan, pembangunan reservoir dan jaringan perpipaan di Desa Perlis telah terwujud.
Semuanya haru dan bahagia bercampur kala itu.
Setelah mereka bisa merasakan mudahnya.
Akses air minum yang langsung dialirkan ke rumah masing-masing.
Saya melihat dengan mata kepala sendiri.
Di mana sejak program ini dilaksanakan pada tanggal 1 Oktober 2021, hingga saat ini telah mengalirkan air ke 150 sambungan rumah.
Sehingga mencukupi kebutuhan air 150 kepala keluarga dari total 1.391 kepala keluarga yang ada di Desa Perlis.
Mereka tak perlu lagi mengantri atau membeli air.
Karena air minum dengan kualitas yang telah
Lulus uji dan layak konsumsi.
Kini hadir langsung.
Hanya dengan memutar keran yang ada di rumah masing-masing penerima manfaat.
Menurut Bapak nih, apakah sarana ini sudah cukup mendistribusikan air bersih ke semua warga yang tadinya kesusahan, Pak?
Kalau saat ini masih belum ya, Pak.
Karena kalau dari jumlah KK, desa kita mempunyai 1.500 KK, Pak.
Sedangkan yang saat ini masih tersalurkan untuk 150 KK.
Oh, jadi baru 150 keluarga yang bisa teraliri.
Ya, yang bisa mendapat aliran air ini, Pak.
Air bersih ya.
Harapan ke depannya untuk program ini apa, Pak? Ada nggak?
Saya berharap agar dibesarkan lagi.
Penerimanya, penerima air yang layak ini diperbanyak lagi, Pak.
Supaya semuanya menjadi merata ya, Pak?
Ya, yang terutama masyarakat yang kurang mampu gitu, Pak.
Meski pembangunan SPAM perdesaan di Desa Perlis telah terwujud, namun harus diakui, pekerjaan untuk mendistribusikan air minum yang sehat dan bersih ini belum sepenuhnya usai.
Dengan satu spam perdesaan saja, belum cukup untuk menyalurkan air minum ke semua warga Desa Perlis.
Skalanya masih sangat terbatas, sebab masih banyak dusun yang belum terjamah program ini.
Setelah ini mereka berharap akan ada pembangunan spam perdesaan lainnya agar bisa menjangkau semua warga desa.

Di ujung hari yang masih gerimis, sebelum mengakhiri kegiatan hari itu, saya menyempatkan diri untuk mendengar secara langsung dari warga penerima manfaat.
Tentang bagaimana spam perdesaan padat karya ini membuat hidup mereka menjadi lebih mudah.
Pak, setelah terbangun sarana ini Pak, menurut Bapak aksesnya jadi lebih mudah nggak Pak?
Sangat lebih mudah lah, Pak, ya.
Karena langsung disalurin ke rumah-rumah. Ya, dengan Ke rumah-rumah.

Kami pun tidak mengantri-ngantri lagi.
Pak, benar nggak menurut Bapak dengan adanya program ini bisa merubah kehidupan warga, Pak?
Berubah, Pak, ya kan? Karena dengan air bersih ini kan banyak manfaatnya untuk kami. Gitu.
Salah satunya, Pak.
Ya istilahnya kalau dulu kami kan airnya kan kurang bersih, sekarang ya seperti semula lagi lah kan.
Sekarang sudah lebih gampang ya Pak.
Pang bersih ya.
Harapannya ke depan, Pak?
Dengan adanya sarana ini apa, Pak?
Harapan kami biarlah di dusun 6 sama 9 adalah tambahan yang gitu Pak, supaya masyarakat Kampung Perlis ini dapat merasakan semua.
Jadi semuanya mudah-mudahan bisa lebih berkembang lagi ya Pak programnya.
Ya.
Jadi semenjak adanya program ini kami cukup sangat berterima kasih karena airnya sudah sampai di rumah.
Kami hanya menikmati saja dari rumah, tidak payah lagi untuk mengantri.
Dengan adanya program ini, kami sangat terbantu dari segi ekonomi.
Program SPAM Perdesaan Padat Karya ini memang sudah menjadi program Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat melalui unit kerja Direktorat Air Minum.
Di mana program ini dilaksanakan di wilayah atau desa yang tingkat ketersediaan dan akses air minumnya masih sangat minim.
Dari berbagai kisah yang saya rangkum di lapangan, memang program SPAM pedesaan ini benar-benar terasa bagi masyarakat yang selama ini berada di wilayah kekurangan air minum.
Dari kerja keras semua instansi, mulai dari pusat, daerah, fasilitator, hingga pelaksana di tingkat desa serta keterlibatan masyarakat.
Saya dapat merasakan bagaimana harapan kemudahan akses air minum ini bak oase di tengah kerinduan warga Kampung Air.
Yang sejak lama mendambakan mudahnya akses air minum yang bersih dan sehat yang layak konsumsi.
Senyum rekah warga yang saya temui usai pembangunan SPAM perdesaan lebih terkembang.
Keluh kesah tentang cerita perjuangan mencari air minum kini hanya tersisa sebagai kenangan semata.
Tak heran, setelah terwujudnya spam perdesaan padat karya di Desa Perlis, geliat ekonomi tampak lebih kencang.
Anak-anak bisa lebih ceria pergi ke sekolah tanpa bersusah payah mencari air untuk mandi.
Ibu-ibu rumah tangga yang tadinya antri, kini mulai lebih banyak waktu untuk mencicil pekerjaan, hingga bisa meluangkan waktu berjualan di pasar.
Bapak-bapak juga lebih aktif mengais rezeki dengan segala macam profesi yang ditekuni.
Air adalah sumber kehidupan. Darinya kita sangat bergantung.
Bersama kita jaga bumi kita.
Jaga sikap kita.
Untuk tidak menyia-nyiakan air.